Crazy Rich Surabaya, Jawa Timur berinisial WK ditangkap polisi karena diduga melakukan penipuan investasi bodong dengan modus menggunakan mesin robot trading.
Salah satu korbannya adalah ayah dari Rimza Jubair, warga Kota Malang, Jawa Timur.
Ditemui pada Kamis, Rimza bercerita ayahnya tak hanya tertipu robot trading, namun juga tertipu jual beli tanah.
Awalnya pada November 2021 ia ditawarkan ikut dalam robot trading. Awal mula kami transfer sekitar 1 M 999 juta, nanti angkanya mengikuti, dan untuk membeli robotnya sekitar 42 juta sekian. Dan keesokan harinya tanggal 27
Kami juga mentransfer lagi sebesar 4 miliar rupiah dan pada saat itu 2021. Kecurigaan mulai timbul pada 17 Februari 2022 saat gagal melakukan penarikan dana.
Korban akhirnya menghubungi tersangka, namun waktu itu tersangka meminta korban untuk melakukan penarikan dengan nominal yang lebih kecil.
Ternyata korban tetap tak bisa menarik uangnya.
Puncaknya, korban tak bisa lagi menghubungi tersangka dan kemudian melapor ke polisi pada September 2022.
Total kerugian yang dialami korban dalam kasus robot trading.
Mencapai 6 miliar rupiah.
Selain investasi dalam robot trading, korban juga berinvestasi jual beli tanah dengan tersangka WK.
Padahal investasi korban dalam jual beli tanah dengan WK bernilai fantastis, yakni 26 miliar rupiah.
Dengan ditangkapnya WK, korban berharap uangnya bisa kembali.
Polisi menyita 3 mobil mewah milik tersangka Wahyu Kenzo pada Kamis siang.
Ketiga mobil yang disita adalah satu unit BMW M4 warna kuning,
Satu unit Toyota Alphard Executive Lounge warna hitam, dan satu Toyota Innova.
Ketiga mobil milik Wahyu Kenzo ini kini terparkir di halaman parkir Mapolresta Malang, Jawa Timur.
Untuk menelusuri aset tersangka WK,
Polda Jatim bekerjasama dengan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan.
Atau PPATK dan Bappebti.
Minta teman-teman media, masyarakat juga sebagai korban.
Untuk bantu kami mengawal, mengasistensi kami bahwa kami bisa tetap amanah.
Kami bisa bekerja dengan baik, makanya kami juga menggandeng dari PPATK.
Dari instansi luar kami juga berkoordinasi dengan Bappebti.
Untuk kami PPATK tracing terhadap aset. Artinya kami.
Crazy Rich Surabaya berinisial WK ditangkap polisi di sebuah hotel di Surabaya.
Pada Sabtu pekan lalu.
Polisi menetapkan dia sebagai tersangka kasus penipuan robot trading.
Polisi menyebut korban WK ada 25 orang yang tidak hanya dari Indonesia.
Namun juga luar negeri.
Dari penipuan robot trading, polisi memperkirakan tersangka meraup keuntungan hingga 9 triliun rupiah.
Akibat perbuatannya, WK dijerat pasal penipuan dan pencucian uang.
Dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara dan denda 10 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.